Ratusan pencari suaka dari sejumlah negara berunjuk rasa di kantor United Nations High Commissioner for Refugees UNHCR di kawasan Kebon Sirih, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Mereka meminta kejelasan terkait nasib mereka soal tempat tinggal sementara bagi para pencari suaka.
Ratusan pencari suaka dari sejumlah negara seperti Afghanistan, Sudan, dan Somalia berunjuk rasa di kantor United Nations High Commissioner for Refugee, UNHCR.
Di kawasan Kebon Sirih, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Mereka berorasi sembari membawa secari kertas yang berisikan harapan pada pencari suaka.
Selain orang dewasa, ada juga sejumlah anak-anak.
Mereka bertahan di depan kantor UNHCR dengan menggelar terpal seadanya.
Salah seorang pencari suaka asal Afghanistan, Abdul Zabi, mengaku sudah 3 hari berada di atas trotoar Jalan Kebon Sirih.
Lantaran tidak memiliki tempat tinggal sementara.
Ia berharap dapat kembali pulang ke negara asalnya.
Tinggal di College.
Sudah 1 tahun 4 bulan.
Di sana sudah yang proses migrasi.
Terus balik di sini.
Sudah 3 hari di sana.
Aku tidak ada rumah, tidak ada duit.
Makanya di sini ya. Ya.
Ada berapa banyak di sini yang teman-teman yang lain?
Ada banyak orang.
Mau pulang ke sana ya.
Mau pulang negara.
Berbeda dengan Abdul Zabi, salah seorang pencari suaka asal Somalia, Katra.
Mengaku tidak mau kembali ke negara asal lantaran negaranya dalam keadaan tidak aman.
Ia berharap pihak terkait dapat memberikan tempat tinggal sementara dan kebutuhan sehari-harinya.
6 hari sini.
Ada anak-anak kecil, ibu hamil, gak ada makanan, gak ada air, gak ada semua.
Gak ada rumah sakit, anak dia semua sakit, ada muntah.
Ini saya tidak kerja.
Bapak anak ini kedengar.
Indonesia orang bungkus tidak ada kerja.
Kan sini saya ada berat.
Tidak kembali, tidak aman.
Saya di from Somalia.
Sebelum pindah ke kawasan Kebon Sirih, mereka sempat mencari suaka di rumah detensi imigrasi Kalideres, Jakarta Barat.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.